Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menghimbau masyarakat agar tetap waspada terhadap potensi cuaca ekstrim.
Di musim hujan seperti sekarang ini, hujan lebat disertai angin kencang dan petir dapat memicu potensi terjadinya pohon tumbang, tanah longsor, dan banjir rawan terjadi.
Musim hujan sekarang ini diprediksi BMKG bakal berbeda dengan musim hujan pada 5 sampai 10 tahun lalu.
Jika dulu hujan bisa berdurasi 3-6 jam, saat ini hujan dengan intensitas lebat bisa terjadi secara mendadak dan dalam durasi 1 hingga 2 jam saja.
Meski berdurasi singkat, hujan yang terjadi cukup ekstrim.
Dikatakan ekstrim apabila curah hujan yang terjadi lebih dari 20 mm per jam disertai dengan petir.
Kondisi tersebut memicu terjadinya tanah longsor, banjir hingga pohon tumbang.
Masyarakat khususnya yang sedang berkendara diminta berhenti dan berlindung.
Di tempat aman saat hujan lebat disertai petir dan angin kencang terjadi. Cuaca ekstrim tadi adalah angin kencang yang kecepatannya lebih dari 45 km per jam, itu termasuk kategori angin yang ekstrim, bisa merusak misalnya cabang-cabang pohon yang rimbun bisa patah, kemudian atap-atap rumah yang semi permanen juga bisa.
Terdampak begitu, sehingga kita perlu mengecek lagi di masa-masa seperti ini lingkungan sekitar kita, kita lihat lagi apakah ada tempat-tempat yang rawan terkena angin kencang.
Kemudian juga adanya peningkatan kecepatan angin ini juga berdampak ke peningkatan gelombang laut.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostakir melancarkan kencing karena gangguan prostat.